Tante nyuruh orang itu bawa kabur si Zahira. Dan sebentar lagi juga Tante akan kabur dari Papa dan berkumpul sama orang itu dan Zahira. Astagfirullahaladzim, Mesya. Kok kamu tega banget sih tuduh Tante seperti itu? Tante sama sekali.
Udah, mendingan kamu tutup mulut kamu.
Saya dan anak saya malas sekali dengar suara kamu yang menye-menye kayak begitu.
Aduh, sial. Kenapa bisa ada motor sih?
Kalau dia ketabrak nanti gue bisa dimarahin papa.
Lepasin saya, Om. Lepasin, Om.
Wah, gue harus kasih tahu papa sekarang.
Zahira dibawa kabur sama papahnya Rizky.
Apa? Sama orang yang mirip dengan ayahnya Amira itu?
Kurang ajar. Papa harus kejar mereka.
Nggak usah, Pa.
Siapa tahu aja si Zahira itu emang
Giliran gue ngomong gak pernah didengar.
Tapi biarin aja lah, papa ini yang ngejar.
Maksud Om apa sih bawa saya pergi kayak gini?
Om itu nggak mau kamu disakitin terus sama perempuan itu.
Karena kamu itu anak Om. Kamu harus percaya sama Om.
Enggak, Om. Saya ini bukan anaknya Om.
Ngelakuin tes DNA saya dan papa saya.
Dan hasilnya apa, Om?
Saya anaknya Prabu Wijaya, bukan anaknya.
Nggak mungkin. Ini semua pasti nggak mungkin, Ma.
Gak mungkin bagaimana? Hasilnya tidak cocok kan? Ya kan?
Enggak, itu hanya karangan kamu aja.
Ini memang membingungkan.
Tapi kamu harus percaya, kamu itu anak Om.
Tolong berhenti taksinya sekarang, Pak.
Jalan terus, Pak.
Zaira, Om tuh gak mau kamu itu disakitin terus sama keluarga tiri kamu.
Pak, tolong berhenti taksinya sekarang, Pak.
Saya bilang jalan terus.
Biarin aja saya celaka, Om.
Karena saya nggak mau ada di sini, Om. Saya anaknya papa saya, bukan anaknya Om.
Zahira, kamu itu anak om sayang.
Pak, saya bilang berhenti, Pak. Tolong berhenti, Pak, di sini.
Pak, jalan terus.
Pak Bude, Non Zahra dibawa pergi sama bapak-bapak.
Iya, Man. Tuan Prabu lagi ngejar tuh orang tapi belum balik-balik.
Kalau Bude nggak salah dengar, tadi kata Non Maisha, bapak-bapaknya itu mirip sama almarhum bapaknya Amira, Man.
Iya. Lagian kamu ke mana sih? Ke pasar lama banget.
Kalau Tuan Prabu tahu kamu gak ada di rumah dan Non Zaira dibawa kabur pas lagi nungguin kamu, kita bisa dipecat, Man, dipecat.
Lagian bisa-bisanya Non Zaira dibawa kabur.
Zahira kenapa? Dibawa kabur siapa?
Dibawa kabur sama bapak-bapaknya. Saya juga nggak ngeliat singa. Saya cuma dengar Non Meisa cerita sama Nyonya Malena.
Mesya! Kok pada kabur?
Mudah-mudahan nggak ketemu ya. Males deh ngeliat Zahira balik lagi ke sini.
Aku harap juga begitu.
Tapi kalau tadi aku lihat orang itu, kayaknya dia yakin banget deh kalau Zahira itu emang anak dia.
Tapi kalau kita lihat hasil tes DNA-nya, si Zahira itu kan terbukti kalau dia itu anak kandung papa.
Jangan-jangan hasil tes DNA-nya palsu lagi, mah.
Mesya, siapa yang bawa kabur Zaira?
Kamu lihat orangnya. Kenapa sih kok bisa sampai dibawa kabur? Gimana ceritanya?
Papa kamu udah kasih kabar atau belum? Udah lapor polisi belum? Kok nggak ada yang telepon saya sih?
Aini, jangan pura-pura bego deh. Kamu mau tahu nggak?
Zahira itu dibawa pergi sama laki-laki yang mukanya mirip banget sama mantan pacar kamu.
Orang kecintaan kamu itu.
Apa? Aduh Tante, udah deh, gak usah pura-pura kayak gitu.
Aku tahu kok sebenarnya tante itu sekongkol kan sama orang itu.
Tante dan orang itu tahu kalau dia itu emang benar ayah kandungnya Zahira.
Udah gitu tante nyuruh orang itu bawa kabur si Zahira.
Dan sebentar lagi juga Tante akan kabur dari Papa dan berkumpul sama orang itu dan Zahira.
Astagfirullahaladzim, Mesya. Kok kamu tega banget sih tuduh tante seperti itu?
Tante, sama sekali.
Udah, mendingan kamu tutup mulut kamu.
Saya dan anak saya malas sekali dengar suara.
Kamu yang menye-menye kayak begitu.
Zahira dibawa kabur sama orang yang wajahnya mirip Mas Isan itu.
Tapi siapa sebenarnya orang itu?
Kenapa dia bawa Zaira pergi?
Ya Allah, Zahira, kamu ada di mana, Nak?
Apa-apaan?
Pak.

Beraninya kamu bawa kabur anak saya.
Mau saya laporin kamu ke polisi?
Papa, Pa, Pa, Pa.
Udah dong, Pa.
Papa nggak usah sampai kayak gini dong, Pa.
Yang penting sekarang Zaira udah sama papa.
Mendingan sekarang kita pulang aja ya, Pa.
Tidak apa-apa, Zahira.
Papa cuma mau pastiin dia itu tidak akan menyakiti kamu lagi.
Saya tidak mau nyakiti dia.
Karena Zaira adalah putri saya.
Diam kamu, minggir.
Terus Papa mau ngapain, Pak, di sini?
Zaira, kamu tenang saja.
Papa cuma mau pastiin dia tidak akan membawa kabur kamu lagi.
Pa, tapi Pa.
Amira, aku ntar pulang jam 3.
Kamu jangan berkeliaran ya.
Ntar aku bingung nyarinya.
Rizky, tunggu, Ki.
Ini kuncinya pegang aja ya.
Soalnya aku mau pergi.
Tapi sebelum jam 3 udah balik lagi kok.
Nggak tahu kenapa.
Aku kangen banget sama ayah.
Aku mau nengok bapak itu sekarang.
Kalau memang dia benar papanya Rizky.
Lebih baik aku nggak usah bilang kalau aku mau ke mana.
Aku lagi malas berdebat sama Rizky.
Nggak usah, kamu bawa aja kuncinya.